Ya, Ma. Pa, mau ngapain kita ngerawat anak itu? Aku tahu Mas, kamu marah sama aku, Mas.
Tapi nggak bisa gitu aja kan, Mas?
Ada anak di antara kita, Mas.
Kita nggak perlu membahas itu panjang lebar.
Kamu masih percaya sama aku kan, Mas?
Kau percaya kalau misalkan aku nggak selingkuh.
Dan anak itu anak kita, Mas.
Aku akan percaya setelah aku buktikan semuanya.
Kalau anak itu.
Anak aku atau bukan.
Semoga setelah Mas Nino ketemu sama Nindi.
Mas Nino jadi sadar.
Kalau itu memang anaknya.
Dan dia gak tuduh aku selingkuh lagi.
Aduh, Mama apaan sih?
mama tadi habis dari kejadian
Terus Mama lihat ada box car seat.
Kamu yang beli box car seat itu untuk apa?
Mama jangan mikir yang enggak-enggak deh.
Ma, aku itu habis dari penjara ketemu sama Mbak Andin.
Ngapain kamu datengin Andin?
Mama gak tahu.
Mbak Andin itu baru lahiran, Ma.
Ini kan belum 9 bulan, Elsa.
Kamu tahu dari mana?
Jadi gini, Mbak.
Kemarin itu aku sama Nino.
Terus Mbak Andin tiba-tiba telpon.
Ini Nino gak mau lah orang itu anak perselingkuhannya Roy sama Mbak Andin kan?
Bawa bayi itu ke sini.
Kalau gue bilang dibuang ke panti asuhan, pasti papa bakalan ngamuk.
Kok diam aja? Mana bayinya Andin?
Bawa bayi itu ke sini.
Papa mau peluk.
Bayinya Mbak Andin tuh lahir prematur.
Jadi dia nggak berhasil untuk diselamatin, Pa.
Bayinya udah meninggal.
Innalillahi wa inna.
Raji'un. Kamu.
Kamu jangan.
ketujuan mereka lepas pasbeh
Jangan pikirin Andin terus-terusan.
Kita istirahat di kamar.
Kita ke kamar. Mau ketemu Andin. Enggak, kita istirahat di kamar, Papa. Jangan, jangan. Enggak, Ma. Mama mau ketemu Andin, Ma. Istirahat di kamar.
Elsa.

Ketemu sama aku?
Aku mau membicarakan tentang bayinya Andin.
Kamu di rumah?
Aku ke sana sekarang ya.
Jangan datang ke rumah.
Gimana kalau kita ketemu di cafe Ultima aja?
Aku ada pemotretan deket-deket situ.
Kita ketemu di sana aja, oke?
Yaudah, aku ke sana.
Maaf ya nunggu.
Aku tahu kamu yang ngambil.
Kamu udah tahu kan?
Kalau hubungan kita.
Aku paling gak suka kalau ada pembohong.
Aku kasih bayi itu ke panti asuhan.
Kenapa ke panti asuhan?
Sekarang kamu pikir aja, Nino.
Kamu gak mau nerima anak itu.
Mama aku juga gak mau.
Papaku tuh lagi stroke.

aku tuh kasihan sama mbak andin
aku tuh kasihan sama mbak andin
aku tuh kasihan sama mbak andin
Aku tuh kasihan sama Mbak.

Nggak mungkin kan ngerawat bayinya di dalam penjara.

Makanya.
Aku ambil anak itu dan langsung kasih ke panti asuhan.
Supaya bayi itu hidup dengan layak.
Aku
Aku
Papa.
apa nama pantai asuhan
ada di mana
Aku mau ketemu anak itu.
Jika bayi ini diadopsi.
Kakak ibu tidak bisa diberitahu siapa orang tua angkatnya.
Hal ini kami lakukan demi kebaikan bersama.

Agar tidak ada konflik perebutan anak di kemudian hari.

Nino gak akan pernah tahu.
Kalau bayi ini benar-benar anaknya.

Aku nggak bisa kasih tahu.
Apa? Ya.
Soalnya buat apa?
Buat apa kamu cari anak yang jelas-jelas bukan anak kamu?

aku mau melakukan dan membuktikan dengan tes dna
Aku mau melakukan dan membuktikan dengan tes.
DNA.
Coba, golongan darah kamu apa?
Mbak Andin golongan darahnya AB.
Dan setelah aku ngeliat data persalinannya.
Anak itu golongan darahnya.
O.
Kamu kepikiran kata-kata Mbak Andin.

kamu itu jangan kayak gini
Gini.
Kalau kamu ngeliat anaknya langsung.
Nanti kamu tambah sedih karena.
coba kamu lupain bayi itu
Coba kamu lupain bayi itu.
Kamu lupain Mbak Andin.
kamu lupain mbak andin
Aku akan bantu kamu.
Demi kebaikan kamu.
Kamu berhak bahagia, Nino.
Sudah cari tahu bayinya Andin.
Dan sekarang bayi itu ada di panti asuhan Mutiara Bunda.
Jadi keluarganya Andin buang anak itu ke panti asuhan?

Keterlaluan.
Mereka buang bayi itu karena itu anaknya Roy.